Jennifer kok gak sekolah?
Lagi nggak mau sekolah, Bu Dokter.
Anak pinter nggak boleh bolos sekolah ya.
Ya sudah, Kos, segera antarkan Bu Dokter.
Kum, kum, udah biar saya yang antar aja.
Gak apa-apa, Bu Dokter, biar saya antar.
Ayo atuh.
Jangan mau, Bu Dokter.
Ini namanya Aceng, bandit perempuan.
Yang kelima, harus menjaga daerah kewanitaannya.
Dan jangan lupa, Febri harus ganti pembalut 3 atau 4 kali dalam satu hari.
Ya, tergantung banyak atau sedikit darahnya.
Balik lagi ke nomor 1. Jangan panik.
Kalau yang mencuci pakaian dalamnya Febri siapa ya?
Usahakan nanti menjemurnya di tempat yang tersembunyi ya, Pak.
Karena menstruasi pertama kali itu sangat sensitif.
Jadi biasanya anak-anak itu mudah malu.
Dan itu bisa mengganggu kejiwaan.
Semuanya juga bagus, Mak, sesuai keperluan.
Buat malam apa buat siang?
Modelnya teh cuma ini.
Macam-macam, Mak. Ada yang pakai sayap, ada yang lebar, ada yang panjang.
Sebenarnya, Mak, semuanya sama aja.
Oh, begitu ya?
Ya udah, saya ambil dua-duanya.
Emangnya emak masih dapat?
Bukan buat saya.
Nyetok banyak juga, Mak. Buat apaan?
Di sini juga perempuannya jarang.
Ya udah, saya ambil dua-duanya.
Sok atuh cepet. Jadi berapa?
Hari Minggu cucu pulang ke Jonggol.
Mama pulang dulu.
Febri kenapa, Kang?
Kirain teh ada apaan?
Silakan, Bu Dokter.
Gak usah panik, Pak.
Tolong antarkan Bu Dokternya.
Jennifer kok gak sekolah?
Lagi nggak mau sekolah, Bu Dokter.
Kenapa kamu yang jawab?
Anak pinter nggak boleh bolos sekolah ya.
Ya sudah, Kos.
Segera antarkan Bu Dokter.
Udah biar saya antar aja.
Gak apa-apa, Bu Dokter.
Biar saya antar.
Jangan mau, Bu Dokter.
Ini namanya Aceng, bandit perempuan.
Lebih baik Bu Dokter diantar sama Koswara saja.
lebih baik bu dokter diantar sama kos suaras saja
Ada gajah di balik batu. Akum, tutup pintunya. Gajahnya datang. Aku.
Tahu maksud dirimu.
Batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Kamu kenapa sih Dang ngikutin saya terus?
Astagfirullah, Dang. Di situ kan masih lega.
Febri mau keluar.
Keluar, keluar. Keluar dulu, yuk. Keluar. Ayo, keluar.
Kamu juga, Kum. Febri malu.
Gak gitu juga keles.
Tiap hari nanya.
Febri di kamar mandi. Cepet nggak?
Mandi, udah tidur, udah.
Kamu ke mana ngikutin si Akum terus?
Yuk, masuk ya.
Neng mesti banyak istirahat.
Sekarang nenek mau pulang.
Kalau perlu apa-apa, panggil aja.
Bapak ada di luar kok.
Sekarang Neng bobo.
Nek pulang ya.
Sampai jumpa.